Maaf sebelumnya, Om.
Tapi sebenarnya apa ya tujuan Om ajak saya ke sini?
Karena ini udah malam dan ibu saya pasti nungguin saya pulang.
Ya, seperti yang tadi udah saya katakan.
Saya ingin menawarkan kerjasama dengan kamu.
Kerja sama apa ya, Om?
Saya akan biayai.
Kamu terlambat lagi.
Kamu tahu, kamu itu harusnya masuk jam 4.
Sekarang lewat 2 jam kamu.
Maaf, Pak, biasa.
Alasan terus. Sekali lagi kamu terlambat.
Kamu Bapak pecat.
Sadis amat, Pak, ancamannya.
Kamu itu udah keseringan.
Cepet tua loh.
Bapak udah tua.
Sekarang kamu cepat ganti baju.
Oke, silakan duduk.
Ya, oke, silakan duduk.
Ini minuman dari Pak Niko.
Kalau misalkan kurang.
Ternyata dia kerja di sini.
Ngapain tuh si Atta senyum-senyum ke pelayan cewek itu?
Ah, ternyata bakat playboynya masih ada.
Gue kirain dia udah insaf.
Selamat malam, Om Mama.
Gimana, masih pada semangat?
Oke, bagi yang baru datang,
Perkenalkan, kita dari
Di sebelah kanan saya.
Di bagian drum ada Atta.
Di sebelah kiri saya.
Di bagian piano ada Gio.
Dan yang di belakang saya, di bagian gitar.
Sesuai request dari oma-oma yang sebelah sana.
Nah.
Datang semua hidangannya.
Kenapa kok kamu diam aja?
Kamu pasti takut saya kasih racun ya.
Kamu gak perlu khawatir.
Makan ini semua aman.
Bebas dari racun.
Saya sendiri makan kok.
Saya juga tahu kamu kan jarang makan enak seperti ini.
Maaf sebelumnya, Om.
Tapi sebenarnya apa ya tujuan Om ajak saya ke sini?
Tolong langsung aja Om karena.
Karena ini udah malam dan ibu saya pasti nungguin saya pulang.
Ya, seperti yang tadi udah saya katakan.
Saya ingin menawarkan kerjasama dengan kamu.
Kerja sama apa ya, Om?
Saya akan biayai.
Om.
Uang kuliah kamu.
Berikut uang harian kamu.
Uang jajan kamu.
Semua kebutuhan hidup kamu.
Kamu tidak kuliah di sini lagi.
Di tempat lain.
Kalau perlu di luar Jawa.
Dan satu lagi.
Jangan sampai pangeran tahu.
Kamu ada di mana nanti kuliahnya.
Lagi-lagi semua ini karena pangeran.
Kemarin nomornya Iman.
Sekarang Om Alex.
Dicicip dulu paling enggak.
Jadi gimana menurut kamu?
Soal tawaran kerjasama dari saya tadi.
Tawaran itu sangat menarik buat kamu.
Kamu bisa kuliah gratis.
Semua uang jajan kamu.
Mana ya? Putri jarang banget nih.
Belum pulang jam segini gak ada kabar.
Ditelepon juga nggak bisa.
Aduh, mudah-mudahan gak kenapa-napa lagi Putri ya.
Aku OTW pulang ke rumah kontrakan kita yang baru, Bu.
Syukurlah akhirnya ada kabar dari kamu.
Ibu tunggu kamu di rumah ya, sayang.
Akhirnya Putri di jalan.
Mudah mudahan Putri suka nih sama rumah kontrakan barunya.
Lagu ini mungkin bukan lagu lawas.
Bukan lagu zaman dulu.
Oma-oma dan opa-opa di sini bisa menikmati lagu ini.
Lagu ini spesial buat kalian.